Itu aku dari kelas 4 SD baru serius, baru les vokal.
Dan semenjak les vokal, udah berani nih lomba-lomba, udah pede, udah pede.
Puji Tuhan sering menang waktu di Medan.
Sebenarnya kalau untuk cara aku bernyanyi sebenarnya bisa dibilang cepet sih.
Progres itu kayak di jalan tol, mulus-mulus aja sebenarnya.
Lomba menang, lomba menang, lomba menang.
Jadi kayak ya jalan orang kan beda-beda ya.
Aku berada di jalan itu rasanya bersyukur banget.
Liur ini kan dulu pindahan ya.
Dia baru datang tapi dia udah bisa nyiptain pertemanan sendiri di lingkungan kami gitu.
Ayo semua, kayak ayo kita berkawan ayo semua gitu.
Aku tuh punya temen dari SD sampai sekarang.
Kenapa bisa kita berteman? Karena sama-sama nyanyi sih.
Suka-suka nyanyi dulu waktu kecil.
Suka lomba-lomba di Medan, akhirnya akrab.
Sama sekali. Dia orangnya bawel parah.
Orangnya kayak yang cerewet.
Kayak apa pun tentang aku pasti dia mau tahu, kayak.
Pokoknya dia tuh kayak orangnya cerewet kali.
Jadi teman cerita lah.
Jatuhnya dekatnya gitu.
Kita yang paling dekat, paling sefrekuensi, paling suportif gitulah.
Dibanding teman-teman yang lainnya gitu.
Jadi sampai sekarang masih langgeng.
Dan semoga selamanya langgeng gitu.
Genggam tanganku sayang, dekat denganku, peluk diriku.
Berdiri tegak di depan aku.
Untuk yang terakhir.
Ku kan menghilang.
Tak terlihat sehelai rambut pun.
Tapi di mana nanti kau terluka.
Cari aku, ku ada untukmu.
Sekarang di musik adalah tugas dia lagi.
Adalah berjuang lagi di dunia musik. Dan ya bersyukur.
Sampai sekarang masih bertahan.
Di dunia musik itu kalau saya.
Saya pun ya terus.
Istilahnya pengobat, penyemangat supaya dia.
Aku kan udah punya 8 single album, satu album. Itu semuanya kalau misalnya dari
Hasilnya sih sebenarnya bagus, bagus kok, bagus. Tapi nggak semuanya berhasil kan. Maksudnya nggak.
Semuanya masyarakat terima gitu. Pasti banyak proses yang aku lewatin. Karena gitu guys, kita.
Tuh nggak bisa menjamin kalau lagu itu sukses terus gitu loh. Kita penyanyi itu nggak punya.
Resep, kalau misalnya chef, misalnya nih, ini enak nih, apa resepnya ini, ini, ini. Kalau kita
Buat lagi bakal enak kan gitu. Kalau penyanyi itu enggak. Industri musik lah namanya kan, bukan di ajang.
Kompetisi lagi, udah di industri musik, ya udah mulai lagi nih sekarang ceritanya. Syukurnya.
Walaupun itu tidak mudah, saya tahu itu tidak mudah. Syukurnya sekarang banyak lagu-lagu.
Dia yang sudah disukai oleh masyarakat Indonesia. Tapi takdir menginginkan kita untuk berpisah.
Banyak pikiran waktu ini sih preparation buat album, pilih lagu ini tuh membuat aku.
Bukan down, tapi kayak, duh, mana nih lagu yang bagus ya, gitu-gitu loh. Kayak capek untuk mikir yang mana.
Nih ya yang bakal bisa hasilnya bagus gitu, mana nih ya lagu yang bagus, itu kan nggak gampang dan.
Nggak secepat itu memilih menyanyikan lagu yang enak dan mendapatkan lagu yang enak itu susah.
Hanya minta ampun, pusing tujuh keliling, kayak bener-bener susah banget gitu. Karena aku juga
Waktu itu mikir-mikir dalam arti jangan keluarin lagu asal udah punya lagu aja, tapi sebenarnya.
Hasilnya asal-asalan gitu. Sebenarnya bukan yang kita mau nih. Saya dia yang nggak mudah juga ya.
Survive di usahanya itu benar-benar sebesar itu. Setelah pencapaiannya yang benar-benar besar itu.
Sekali sama kami ya teman-temannya. Dia benar-benar tetap ingat teman gitu. Aku yang salut sih.